Pelaksana tugas Ketua DPR RI Fadli Zon membuka sidang paripurna pembukaan masa sidang ketiga pada Selasa pagi tadi.
Namun dalam pembukaan masa sidang kali ini belum membahas Ketua DPR RI definitif pengganti Setia Novanto.
Sidang paripurna pembukaan masa sidang ketiga telah dibuka oleh pelaksana tugas Ketua DPR Fadli Zon pada Selasa pagi.
Didampingi Agus Hermanto dan Fahri Hamzah, Fadli Zon pun membaca naskah pembukaan sidang paripurna.
Namun dalam sidang paripurna ini tidak membahas mekanisme pemilihan ketua DPR.
Mari kita masuki acara rapat paripurna Dewan hari ini, yaitu pidato pembukaan masa persidangan ketiga tahun sidang 2017.
Izinkan saya membacakan pidato di podium.
Fadli Zon menegaskan belum dibahasnya pemilihan Ketua DPR pengganti Setya Novanto karena belum masuknya surat usulan dari fraksi Partai Golkar.
Sementara itu, Ketua Fraksi Partai Golkar Robert Kardinal mengatakan,
Golkar telah mengerucutkan 4 nama calon untuk menduduki pucuk pimpinan Senayan.
Mereka adalah Aziz Syamsuddin, Agus Gumiwang Kartasasmita, Bambang Soesatyo, dan Zainul Amali.
Nama-nama ini masih di tangan DPP dan akan diplenokan di atas tanggal 10 Januari.
Golkar juga menginginkan pembahasan Ketua DPR setelah revisi UUMD 3 rampung.
Selesai, pasti selesai, pasti selesai. Ini kan tinggal pembahasan aja kan, lebih-lebihnya hampir selesai.
Kira-kira nama ketua DPR ini siapa Pak yang akan diajukan?
Empat nama itu. Katanya sudah mengerucut dua.
Apa aja sih, Pak?
Pertama kan ada itu kan ada Bamsoet, ada Agus, ada siapa Amali, ada Ajis.
Belum mengerucut, Pak.
Itu kan masih di DPP. DPP kan nanti akan di plenokan itu.
Kira-kira kapan Pak pleno?
Ya, di atas tanggal 10 kan, ketua umum dan DPP yang lain semua pada sibuk untuk mendaftar di mana-mana.
Wakil Ketua Baleg Firman Subagio menargetkan revisi UUMD 3 selesai pada Januari ini.
Sebab revisi undang-undang tersebut hanya dilakukan terbatas pada 1 hingga 2 pasal sehingga tak sulit mengambil keputusan. Dan kepada seluruh anggota DPR kami menyampaikan selamat bekerja. Terima kasih. Wassalam.
Pergantian pimpinan DPR dengan MD3 ini kan sebuah mekanisme yang berbeda.
Kalau pimpinan DPR itu sangat bergantung daripada Partai Golkar untuk menentukan.
Apakah itu akan diajukan?
Sebelum MD3 selesai atau akan diajukan bersamaan nanti setelah MD3 selesai.
Nah, MD3 sekarang ini posisinya adalah tinggal menunggu keputusan daripada pemerintah.
Karena ketika DPR itu menyusun rancangan revisi Undang-Undang MD3.
Itu telah disepakati untuk menambah satu wakil pimpinan DPR.
Itu dari partai pemenang.
Pemilik suara terbanyak dan kemudian juga untuk wakil ketua MPR.
Jumlahnya satu juga, tapi dalam proses perjalanan pembahasan.
Maka dinamika yang berkembang ada usulan-usulan.
Pimpinan MPR itu ditambah dua, ada juga yang mengusulkan ditambah tiga.
Dan ada satu fraksi yang mengusulkan ditambah 6.
Nah, oleh karena itu, karena ini usulan baru, maka menunggu sikap pemerintah.
pemilu suara terbanyak
pemilu suara terbanyak
pemilu suara terbanyak
pemilu suara terbanyak
pemilu suara terbanyak
pemilu suara terbanyak
pada perjalanannya revisi umd iii mengalami dinamika yang cukup alot
Karena banyak fraksi yang menginginkan jatah sebagai pimpinan di Dewan.
Mereka membahas penambahan pimpinan DPR yang sudah disepakati.
Dengan menambah satu untuk mengakomodasi PDIP selaku pemenang pemilu 2014.
Juga ada usulan penambahan kursi di pimpinan MPR.
Nesya Megawati, Jakarta.
Fraksi Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Menyetujui perubahan Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2004.
Tentang MPR, DPR, DPD, dan DPRD.
Atau yang lebih dikenal dengan Undang-Undang MD 3.
Untuk mengakomodir penambahan pimpinan dari pemenang pemilu 2014.
Yakni Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Ketua Fraksi P3 Reni Marlinawati menyatakan.
Bahwa mayoritas fraksi telah sepakat untuk mengubah Undang-Undang MD 3.
Sebagai landasan bagi penambahan kursi pimpinan di DPR serta MPR.
Fraksi P3 berharap bahwa revisi Undang-Undang MD3 kali ini.
Digunakan sebagai penguatan tiga lembaga negara, meski secara
Detil belum dibahas pasal mana saja yang akan diubah nantinya. Tetapi kalau perubahan MD3 sampai hari ini, apakah berubahnya itu hanya di pasal 15 saja gitu ya, atau juga pasal 16 atau pasal-pasal yang lain, kita belum bergerak dari situ gitu ya. Yang penting kita harus samakan dulu persepsi kita. Harus ada penguatan dalam undang-undang MD3 ini agar ke depan tidak boleh lagi ada peristiwa-peristiwa yang seolah-olah mereduksi undang-undang. Dalam rangka asas keadilan harus disamakan dulu persepsi apakah ini perlu perubahan ini kemudian ditindaklanjuti adanya penambahan itu gitu ya. Dan
pembangunan negara meski secara detil belum dibahas
Produser lapangan CNN Indonesia Angga Dwi Putra. Angga, selamat malam. Kita tahu hari ini ternyata dalam
Pembukaan sidang paripurna pagi tadi tidak membahas mekanisme pemilihan ketua DPR RI. Ini masih tergantung Golkar. Apa sebenarnya yang membuat kemudian ketua DPR RI ini belum ada penggantinya begitu?
Apakah karena masih tersandra lobi-lobi politik terkait dengan revisi Undang-Undang MD3 untuk menambah satu kursi bagi pemenang pemilu, yaitu PDI Perjuangan? Ya, selamat.
pembangunan negara meski secara detil belum dibahas
Paripurna pembukaan Dewan Perwakilan Rakyat pagi tadi, karena memang yang pertama dari internal Golkar sendiri ini memang masih terfokus pada tanggal 8 kemarin, kemudian hari ini 9 dan besok tanggal 10. Ini fokusnya adalah untuk pilkada serentak yang akan dilakukan.

Maju dalam pemilihan kepala daerah di Sulawesi Selatan seperti itu. Jadi memang banyak hal terutama di internal yang masih sibuk seperti itu dengan agenda pilkada. Dan yang kedua, dalam belum dilakukannya rapat pleno sendiri oleh pimpinan Partai Golkar ini mengakibatkan belum terpilihnya.
pembangunan negara meski secara detil belum dibahas

pembangunan negara meski secara detil belum dibahas
Yang fokus pada jumlah pimpinan MPR, DPR, kemudian juga DPD seperti itu.
Misalnya saja di pasal 15 untuk pimpinan MPR dan pasal 84 untuk pimpinan DPR.
Di Undang-Undang MD3 saat ini, Undang-Undang MD3 nomor 17 tahun 2000.
Ini memang menyebutkan bahwa ketika itu menyebutkan bahwa pimpinan DPR ini adalah terdiri dari satu paket.
Yang diisi oleh lima fraksi seperti itu.
Nah, nanti akan ada penambahan kata atau kalimat yang akan memasukkan bahwa pemenang pemilu ini juga berhak mendapatkan kursi pimpinan DPR.
Ini bukan hanya untuk PDIP di pemilu 2014 saja maksud saya.
Namun juga berlaku undang-undang ini ketika nanti sudah disahkan untuk pada saat nanti setelah pemilu serentak atau pemilu legislatif di 2019.
Artinya nanti ke depan selain saat ini, ke depan juga pimpinan DPR akan berjumlah
Orang yakni paket atau 5 orang dari yang akan diusulkan dan juga satu pemenang pemilu seperti itu.
Jadi jumlah ini juga yang mengakibatkan adanya polemik juga dari beberapa fraksi yang menilai bahwa jumlah genap di pimpinan DPR ini juga sebenarnya bisa berbahaya.
Karena ketika nanti ada rapat pimpinan yang sifatnya deadlock seperti itu, tidak bisa ada keputusan yang bulat seperti itu, karena misalnya 3 lawan 3.
Jika kondisi sekarang dengan posisi 5 orang ketua dan wakil ketua bisa ada satu putusan seperti itu. Ini juga masih dibahas, jadi apakah nanti hanya pemenang pemilu saja atau nanti tetap jadi ganjil, jadi ada tambahan untuk pemenang pemilu dan satu lagi partai seperti itu.
Karena jumlah partai pun nanti di 2019 akan bertambah.
Dinamika ini yang masih terus dibahas, namun semua fraksi memang untuk perubahan atau revisi Undang-Undang MD3 ini sudah sepakat.
Terbatas pada pimpinan.
Untuk DPR dan juga MPR. Indra.
Baik, memang khawatirnya kalau komposisi 6 pimpinan itu akan susah untuk melakukan voting begitu maksudnya kan.
Tetapi apakah dinamika pembahasan Undang-Undang MD3 inilah yang kemudian membuat Partai Golkar belum kunjung juga?
Selain alasan internal mengurusi pilkada misalnya, walaupun sebenarnya publik bisa menagih juga kalau soal urusan pimpinan DPR ini kan adalah urusan publik.
Sementara urusan pilkada adalah urusan internal partai masing-masing.
Dan kepentingan dari partai tersebut begitu, bukan kepentingan publik.
Nah, apakah kemudian memang dinamika dalam soal pembahasan Undang-Undang MD3 ini yang membuat juga Golkar akhirnya masih menahan?
Menahan diri begitu untuk belum menyerahkan nama yang bisa untuk menggantikan Setia Novanto.
Ya Indra, jika kita berkaca pada sejarah seperti itu ya, ketika Undang-Undang MD3 ini akan direvisi.
Saat itu pada awal tahun 2017 ketika Setya Novanto kembali terpilih setelah dia mundur dari kasus Papa Minta Saham, kita ingat.
Dan saat itu juga PDIP adalah salah satu fraksi yang mendukung upaya Setia Novanto untuk maju kembali sebagai Ketua DPR menggantikan Ade Komarudin.
Dan sebagai imbal balasnya bisa saya katakan adalah PDIP menginginkan bahwa mereka sebagai pemenang pemilu di 2014 menginginkan satu kursi.
Dan saat itulah mulai adanya.
Bergulir pembahasan untuk revisi Undang-Undang MD tiga.
Jadi sudah hampir setahun berjalan, berbagai macam lobby dilakukan dan sekarang memang sudah pada satu kesimpulan.
Hampir semua fraksi sepakat untuk memasukkan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan sebagai pemenang pemilu 2014 untuk masuk dalam kursi pimpinan.
Namun memang dinamika yang terjadi karena memang di kursi pimpinan juga masih ada beberapa nama yang datang dari bisa dikatakan adalah partai oposisi seperti itu.
Ada beberapa tadi ya memang yang belum sepakat misalnya soal jumlah apakah 6 atau nanti jadi 7 seperti itu untuk DPR, kemudian MPR juga ada yang meminta karena namanya Majelis Permusyawaratan Rakyat, artinya semua fraksi dimasukkan dan juga ditambah satu dari DPD.
Nah, inilah jumlah inilah yang memang masih bisa dikatakan sangat alot seperti itu pembahasannya. Dan meskipun tadi Firman Subagio menyatakan bahwa hanya tinggal sedikit lagi.
Namun hingga saat ini memang pembahasan itulah yang masih harus dicapai titik temunya antar semua fraksi, dan Golkar juga mungkin ingin bahwa nanti ketika itu sudah final, akhirnya misalnya sudah sepakat satu saja misalnya, kemudian artinya nanti ketika akan diputuskan oleh rapat pleno seperti itu, atau maksud saya oleh paripurna, nanti namanya sudah fix bahwa ketua DPR.
Tetap dari Golkar dan nanti wakil ketua DPR menambah satu misalnya dari PDIP Perjuangan. Jadi itulah yang masih dibahas oleh semua fraksi di DPR ini, dan kita juga perlu ingat bahwa hari ini baru hari pertama pembukaan, jadi kita masih tunggu sekitar 1 atau 2 minggu, mungkin saja ini akan sudah berakhir dan namanya nanti akan keluar sekaligus dari Golkar dan juga dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Baik, sekali lagi kita melihat bahwa partai-partai politik ini meminta lagi kepada publik.
Agar sabar menunggu siapa ketua DPR RI yang baru begitu ya.
Terima kasih atas laporan Anda, Angga Dwi Putra.